Saya mau tahu ke Donald.
Donald ini saya yakin kalau Bang Taufik nggak mau komentar.
Anda sih sudah memplototi sejak awal.
Bahkan sebelum proses seleksi ini memelototi betul.
Dan Anda saya rasa punya banyak catatan.
Catatan paling serius dari ICW apa, Bung Donald?
Pertama, argumentasi atau salah satu perdebatan.
Belakangan bicara soal representasi di penegak hukum.
Kalau mau kita lacak ke belakang sebenarnya, Mas Budi.
Dari 4 periode KPK itu.
Tiga periode di antaranya ada unsur dari kepolisian.
Jadi kepemimpinan KPK itu sebenarnya lekat dengan representasi.
Dari lembaga penegak hukum lain.
Tapi problem seleksi KPK jilid kelima sekarang adalah.
Logika yang coba dibangun oleh beberapa orang.
Oknum anggota pansel yang menyebutkan secara eksplisit bahwa.
KPK itu wajib punya representasi.
Dari lembaga penegak hukum lain.
Ini menjadi kalimat yang kontroversial menurut saya.
Katanya wajib harus ada dari lembaga penegak hukum lain.
Padahal kalau kita
Atau kata peraturan perundang-undangan?
Kalau kita lihat dari diksi peraturan perundang undangan.
Tidak ada satupun pasal di dalam Undang-Undang 30 tahun 2002.
Yang menyebutkan bahwa unsur pimpinan KPK itu berasal dari kepolisian, kejaksaan.
Undang-undang hanya menyebutkan unsur pimpinan KPK itu.
Dari pemerintah dan masyarakat.
Nah, dan kalau kita lacak sebenarnya ke belakang bahwa.
Kehadiran polisi itu ada dari 4 kali itu 3.
Sebenarnya tidak ada persoalan dari dulu.
Tapi yang jadi masalah adalah ketika itu sifatnya seolah olah mandatori atau wajib.
Dan kalimat ini menjadi kontroversi menurut saya belakangan.
Karena disampaikan lah kalau begitu logikanya.
Kita tidak sedang mencari orang yang sedang capable.
Mencari orang yang berintegritas.
Tapi cukup di-pick saja, dipilih saja dari representasi masing-masing.
jadi tidak perlu lagi seleksi
Siapa utusan dari polisi.
Siapa utusan dari jaksa?
Siapa utusan dari pemerintah?
Kalau itu logika yang sedang dibangun oleh sejumlah anggota pansel.
Dan itu menurut kami yang kami tentang.
Itu yang pertama, Mas Budi.
Yang kemudian yang kedua adalah soal perdebatan yang terjadi beberapa hari belakangan ini.
Soal laporan harta kekayaan.
Kami masyarakat sipil yang concern dengan laporan harta kekayaan.
Sedang dituding oleh sejumlah anggota seolah-olah.
Dengan isu laporan kekayaan ini mencoba untuk
Menjegal atau menghalangi orang-orang tertentu menjadi pimpinan KPK.
Ini menurut saya pernyataan dan logika yang sesat dan menyesatkan.
Sebab begini Mas Budi.
Undang-Undang 2899 itu dan kemudian menjadi mandat KPK adalah pelaporan harta kekayaan.
Logikanya adalah seorang presiden, calon presiden saja melaporkan harta kekayaan sebelum menjadi calon.
Masa iya kemudian calon pimpinan KPK tidak melaporkan harta kekayaan?
Apa yang kemudian mau akan
Digali oleh pansel nantinya kepada kandidat.
Benar atau tidak laporan kekayaannya.
Jujur atau tidak dia secara administratif melaporkan kekayaan.
Dan kemudian kita kemudian akan kehilangan benchmark, kehilangan pedoman.
Kalau begitu, KPK saja tidak taat calon pimpinannya melaporkan kekayaan.
Dan bayangkan kemudian hari kalau orang pimpinan KPK yang terpilih.
Mau menagih laporan kekayaan itu kepada pejabat negara.
Apa yang terjadi tentu logikanya akan bertabrakan bahwa.
Anda saja dulu menjadi capim KPK tidak taat laporan harta kekayaan.
Kok kami Anda paksa untuk melaporkan harta kekayaan?
Ini menurut saya perdebatan-perdebatan yang harusnya tidak penting di ruang publik.
Kalau kita lacak beberapa kali seleksi KPK, sejak awal mereka sudah komit.
Ayo, sebelum mendaftar, Anda harus melaporkan kekayaan.
Karena itu akan kami cek nanti.
Kebenaran laporan itu, cek sumber lain seperti dari Direktorat Jenderal Pajak.
Cek sumber lain dari PPATK.
Itu akan dibantu oleh berbagai macam instrumen yang ada.
Misal dalam seleksi.
Dulu saya ingat betul di seleksi pimpinan KPK jilid ketiga.
Ada capim KPK yang punya 8 rekening di bank.
Ternyata setelah dicek di PPATK.
Ternyata rekeningnya lebih dari 8 rekening di bank.
Pertanyaan logikanya sederhana.
Apa informasi yang verified mau dipakai oleh pansel untuk mencek kandidat?
Kalau mereka tidak punya role.
Material seperti itu.
Nah, ini menurut saya perdebatan yang sesungguhnya kalau kita lihat dari proses-proses sebelumnya.
Ini menjadi tidak sehat dan tidak produktif.
Dan itu prinsipil sekali problem ini.
Gimana Anda mau menagih ketaatan pejabat publik?
Mau melaporkan kekayaan.
Kalau pansel justru berkompromi dengan syarat itu kepada pimpinan KPK.